Minggu pagi, Kementerian Perhubungan bersama Dirlantas Polda Metro Jaya.
Mengadakan pembuatan SIM A umum kolektif.
Adapun pembuatan SIM A umum tahap pertama ini hanya dibatasi bagi 600 pengemudi saja.
Program ini diadakan di Parkir Timur Senayan, Jakarta.
Mereka yang hadir adalah gabungan pengemudi taksi daring dan konvensional.
Namun program ini tidak dibuka untuk umum.
Hanya pengemudi yang namanya sudah didaftarkan yang dapat mengikuti program ini.
Melalui program ini, para pengemudi taksi dapat meningkatkan SIM A yang telah dimiliki menjadi SIM A umum.
Pemerintah berharap program ini dapat mendorong pengemudi untuk mematuhi Peraturan Menteri Nomor 108 Tahun 2017.
Tentang angkutan sewa khusus atau angkutan online.
Perhubungan bersama Polri akan melakukan di seluruh Indonesia.
Hari Selasa saya akan.
Pak Jimmy ini bagian dari sekolah pengemudi itu menggratiskan ya mereka-mereka yang ingin, khususnya driver taksi ya.
Nah, apa yang kita lakukan ini dalam rangka membuat suatu konektivitas terjaga dengan baik.
Mereka juga tenang, masyarakat juga tenang.
Berikutnya kita juga akan ada program kir gratis.
Koresponden CNN Indonesia Mumtazah Cakradiningrat saat ini berada di kawasan Senayan, Jakarta.
Taza, bagaimana dengan antusiasme para pengemudi taksi daring dengan adanya tarif murah pembuatan SIM A ini?
Apa tanggapan mereka dan apa saja syarat-syarat yang harus dipenuhi oleh mereka?
Selamat siang, Yuda.
Kalau kita lihat memang antusiasmenya cukup tinggi.
Memang dikuotakan hanya untuk 600 pengemudi saja yang namanya telah didaftarkan oleh pihak koperasi begitu kepada pihak Kementerian Perhubungan.
Namun faktanya pada pagi hari ini memang tidak hanya para pengemudi taksi online ataupun konvensional saja yang namanya terdaftarkan yang datang pada pagi hari ini.
Karena para pengemudi online ataupun konvensional yang kemudian tergiur untuk mengikuti ataupun meningkatkan SIM A yang dimiliki menjadi SIM A umum pun juga hadir begitu.
Jadi dari 600 yang kuotanya sudah ada ini kemudian ditambah lagi dengan kurang lebih 400 pengemudi tambahan yang berharap mereka pada hari ini bisa melalui pembuatan SIM A yang di-upgrade menjadi
Menjadi SIM A umum. Dan kalau kita lihat memang sejauh ini prosesnya cukup mudah.
Mereka yang namanya terdaftarkan hanya bisa datang ke parkit ini begitu untuk mendaftar ulang.
Setelah itu mereka akan mengikuti proses pembelajaran teori mengemudi dengan baik, etika berlalu lintas di jalan raya begitu yang diadakan oleh ISDC ataupun Indonesian Safety Driving Center yang berada di Jakarta.
Begitu sebelumnya memang pada hari Sabtu dari pihak ISDC pun juga telah memberikan.
Kelas ataupun instruksi yang sama bagi 200 pengemudi yang namanya telah didaftarkan. Untuk hari ini ada kurang lebih 400-an sisanya.
Setelah mereka melalui proses edukasi begitu oleh pihak ISDC ini, mereka kemudian akan menuju ke booth selanjutnya, yaitu proses uji teori.
Jadi mereka akan melakukan uji teori melalui sistem komputer, Yuda.
Lalu kemudian setelah mereka lulus uji teori ini, mereka akan diberikan sertifikasi yang merupakan kompetensi.
Lalu lintas yang dengan baik begitu dari ISDC.
Setelah itu mereka kemudian baru bisa melalui ujian praktek, yakni ujian praktek berlalu lintas seperti yang di belakang saya ini adalah ujian praktek berlalu lintas bersama dengan Dirlantas Polda Metro Jaya.
Begitu untuk kemudian melihat apakah pengemudi secara praktek sudah bisa memenuhi teori-teori yang mereka pelajari sebelumnya dan juga lulus sebelumnya di jalan raya.
Jadi ini memang sebuah kompetensi yang menyeluruh, tidak hanya di secara teori saja, namun secara praktek pun mereka harus bisa.
Mematuhi sebuah teknik dasar mengemudi dan juga etika berlalu lintas, Yuda.
Memang biayanya kalau secara normal PNPB dan juga biaya simulator besarannya ada Rp170.000.
Namun untuk kali ini para pengemudi hanya dikenakan biaya Rp100.000. Dan memang sebenarnya yang membuat banyak pengemudi taksi daring ataupun taksi konvensional jarang untuk mengambil ataupun meningkatkan SIM A menjadi SIM A umum.
Karena memang besarnya biaya yang dikeluarkan untuk mengambil sertifikasi kompetensi baik.
Dari ISDC ataupun dari sekolah-sekolah mengemudi lainnya.
Karena memang untuk mendapatkan sertifikasi ini memang biayanya cukup besar begitu, beberapa daerah memang hanya Rp500.000.
Namun di Jakarta misalnya biayanya dari ISDC mencapai Rp750.000 begitu, dan memang tidak pasti lulus jika mengambil ISDC ini.
Karena memang bergantung kepada para pengemudi apakah bisa melalui uji kompetensi ini ataupun tidak.
Sehingga memang banyak yang kemudian enggan untuk mengambil sertifikasi ini.
Walaupun memang sesuai dengan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009, para pengemudi yang menjadi pengemudi taksi online ataupun konvensional begitu.
Mereka diwajibkan untuk memiliki SIM A umum begitu sebelum kemudian membawa para penumpang.
Sehingga kemudian diadakannya acara ini agar kesadaran para pengemudi taksi online ataupun konvensional ini meningkat.
Sehingga mereka bisa berkendara menggunakan SIM yang seharusnya sesuai dengan undang-undang juga peraturan yang ada begitu.
Dan memang untuk hari ini biaya untuk belajar edukasi teori.
Ini memang digratiskan oleh pihak ISDC dan ini diharapkan memang bisa mendorong para pengemudi untuk mau mengambil tes-tes serupa di beberapa daerah yang nantinya akan diadakan.
Baik dari pihak Kemenhub ataupun dari pihak Dirlantas nantinya di beberapa kota seperti di Surabaya, Semarang, Pekanbaru begitu.
Dan juga di Makassar, Sulawesi Selatan rencananya juga akan diadakan di sana.
Dan kalau sejauh ini memang masih saya lihat antrian-antrian para pengendara daring ataupun konvensional yang hadir hingga siang hari ini.
Walaupun nama mereka tidak terdaftar karena mereka berharap.
Bisa mengikuti program ini untuk bisa mendapatkan SIM A umum dalam upaya untuk menerapkan Peraturan Menteri Nomor 108 Tahun 2017, Yuda.
Jadi kalau kita lihat memang harapannya adalah pemerintah bisa membuat program-program serupa yang lebih banyak ke depannya.
Karena memang antusiasmenya sangat besar sekali, terutamanya dari para pengemudi taksi konvensional.
Ternyata memang pengemudi taksi konvensional hingga saat ini masih ada banyak sekali yang masih bersandar menggunakan SIM A saja yang mana.
Seharusnya mereka sudah menggunakan SIM A umum.
Jadi memang diharapkan pemerintah bisa memperluas program ini.
Dan targetnya memang selama 3 bulan ke depan.
Seluruh para pengemudi online ataupun konvensional sudah semuanya memiliki SIM A umum, Yuda.
Baik, Mumtazah, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Senayan, Jakarta.
Selamat bertugas kembali.